PPKM akan menjadi instrumen pemerintah.
Untuk melakukan rem.
Di daerah atau di
Kelurahan atau di desa tersebut.
Ada kemungkinan di dalam PPKM.
Tersebut berarti tidak bisa.
Tatap muka terbatas. Tapi.
Itu adalah suatu keharusan yang
Dialami semua sektor dalam dua.
Minggu itu ada pembatasan.
Dan di 2 minggu itu kalau
Kemungkinan akan dilaksanakan.
Bahwa tidak ada tatap.
Muka terbatas yang boleh terjadi untuk.
Kelurahan atau desa tersebut.
Kemungkinan akan PJJ.
Untuk 2 minggu tersebut.